Lampu, dan kelengkapan lainnya di pengujian kendaraan bermotor Pulo Gadung, Jakarta Timur, Selasa siang.
Sebanyak 235 dari 237 kendaraan yang akan digunakan untuk mengangkut kontingen Asian Games 2018 dinyatakan telah lulus uji.
Dua kendaraan lainnya harus diperbaiki karena belum memenuhi syarat.
Kendaraan operasional Asian Games yang telah lulus uji kelayakan dipasangi stiker tanda lulus uji KIR.
Sementara kendaraan yang belum lulus uji akan diperbaiki.
Kami dari UPPKB, pengujian kendaraan bermotor, diperintahkan untuk melaksanakan ramcek kegiatan pemeriksaan untuk kendaraan-kendaraan SEA Games.
Dari total 1.508 yang dimulai dari hari Senin sampai dengan Selasa ini.
Sudah dilakukan pemeriksaan sebanyak 237 kendaraan.
Dan yang dinyatakan layak lolos 235 untuk.
Menjelang Asian Games 2018, pembangunan Light Rapid Transit LRT Jakarta dari Kelapa Gading hingga Velodrome hampir rampung.
Namun pengerjaan depo utama masih butuh penyelesaian 20.
Area pengerjaan stasiun LRT di depan pusat perbelanjaan Kelapa Gading sedang dikebut agar bisa beroperasi saat Asian Games 2018.
Pekerjaan utama yang saat ini dikerjakan adalah proses tahap akhir yang sesuai dengan skema pembangunan.
Adapun depo utama masih dalam tahap pengerjaan sehingga tidak bisa beroperasi saat Asian Games mendatang.
Namun ada depo sementara yang akan digunakan.
Saat LRT mulai beroperasi 18 Agustus mendatang. Untuk di Asian Games kami sudah melakukan studi, Pak, bahwa kita akan melakukan minimum operasional. Di minimum operasional itu ditargetkan di 18 Agustus untuk
Present sudah sampai 100% Pak untuk di jalur dan stasiunnya Pak. Untuk di depo saat ini memang belum selesai karena di situ ada konsep TOD Pak. Konsep TOD ini memerlukan pemikiran dan
pekerjaan utama yang saat ini dikerjakan adalah proses tahap akhir yang sesuai dengan skema pembangunan